Amira memang tetap yakin kalau itu ayah. Cuma kenapa dia kayak gitu, Bu? Ayah nggak pernah ngelakuin itu sama
Kenapa dia bilang kalau Amira ini bukan anaknya? Padahal kalau ayah pas ngeliat Amira, dia pasti tahu kalau Amira ini anaknya kan, Bu? Jadi kalau memang ayah kamu
Sudah meninggal, Amira. Kita sudah tidak. Aduh, Non, ini nggak bisa cuma digosok, Non. Harus pakai obat hama. Tangannya.
Si Arman nih kuman semua, Non. Obat hama apaan, Bude? Emang aku kuman semua apa badannya? Ini buat apa, Bude? Biar kamu jadi anak bener, Man. Nggak ngelawan Bude terus. Arman.
Disemprot terus dong, Bi. Tadi tuh Arman ke sini udah nolongin aku. Lagian Bibi juga sih kan, baju aku jadi
Basah gini. Ah, ayo aku ganti baju dulu deh. Ya Non, maaf ya Non. Itu buat apa, Bude? Untuk otak kamu biar nggak kotor. Bude, aku bilang. Itu buat apa? Itu untuk mata kamu biar nggak ngeliatin Non Zaira terus. Bude, oke, ini sekarang buat apa? Ini sekarang buat apa? Biar nggak bau pohon. Wow. Aduh, kelewatan banget nih si Bude. Jadi basah kuyup kayak begini. Pesan lu kering.

Harta karun zaman dulu. Apaan nih? Bude, bude. Sapu tangan. Dompet. Jepitan rambut. Buku resep.

Foto yang disimpan sama Bude adalah fotonya Pak.
Wisnu. Berarti harusnya hubungannya Bude sama dia nggak sekedar teman lama. Pasti hubungannya
Sangat istimewa. Tapi apa hubungannya? Arman, cukup! Kamu jangan sekali-sekali nggak sopan sama dia, Man. Kamu nggak boleh kurang ajar sama dia. Nggak boleh. Kamu bisa jadi anak durhaka, Man. Apa ini ada kaitannya dengan omongan Bude waktu itu?
Makin curiga nih. Sebenarnya siapa sih Pak Wisnu ini? Nyiram kelar, masak kelar. Astagfirullahaladzim. Gaji 2 bulan ini, gaji 2 bulan ini. Aduh, untung gak jatuh. Meleng aja sih, ah. Loh, ngapain kamu di kamar Bude? Hah? Enggak, ini mau pinjem anduk. Anduk aku kan lagi dicuci.
Semua. Anduk. Masa? Terus ke sana mandi. Ntar masuk angin kita kerokin lagi. Lebih baik aku pura-pura nggak tahu dulu kalau Bude nyimpen.
Fotonya Pak Wisnu. Berantakin aja tuh anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amira, mana ayah kamu? Hah? Mana Amira? Kenapa kamu ajak sini Amira? Hah? Mana? Maafin Amira, Bu. Kenapa Amira? Kenapa? Ada apa? Tadi Amira udah ketemu sama papanya Rizky. Tapi dia bilang kalau Amira ini bukan anaknya, Bu. Dan dia tahu
Siapa anak dia sebenarnya, tapi bukan Amira. Nggak mungkin, Amira, nggak mungkin, nggak mungkin. Dia itu benar-benar ayah kamu, Amira. Kenapa kamu nggak ajak pulang? Kalau Amira nggak dengar sendiri, Amira juga nggak akan percaya, Bu. Tapi dia ngomong

Kata kamu, Amira. Dan kamu juga nggak percaya kan? Begitu ada orang yang begitu mirip dengan ayah.
Kamu. Dan ibu juga yakin, Amira, perasaan itu mengatakan kan kalau itu tuh ayah kamu.
Memang tetap yakin kalau itu ayah. Cuma kenapa dia kayak gitu, Bu? Ayah nggak pernah ngelakuin itu sama Amira. Kenapa dia bilang kalau Amira ini bukan
Kalau ayah pas ngeliat Amira, dia pasti tahu kalau Amira ini anaknya kan, Bu? Jadi kalau memang ayah kamu itu sudah meninggal, Amira, kita sudah tidak boleh lagi berharap. Jadi ayah kamu itu benar-benar sudah meninggal, Amira.
Mas Iksan. Kenapa Mas Iksan benar-benar tega meninggalkan kami, Mas? Amira ngerti banget gimana perasaan Ibu. Karena Amira ngerasain hal yang sama juga, Bu. Tapi kalau memang itu bukan ayah, pelan-pelan kita harus ngerelain dia, Bu.
Pelan-pelan kita harus rela kalau memang ayah udah benar-benar meninggal. Ah, Amira nggak mau kalau ayah nggak tenang di alam sana. Untung aja ibu sekarang udah bisa lebih tenang. Dan sekarang ibu udah tidur lagi. Amira pasti bisa ngasih tahu ke aku apa sih yang sebenarnya terjadi.
Dan dari mana dia yakin sekali?
Kalau Mas Prabu sudah membunuh ayahnya.
Aku bisa mendapatkan keterangan.
Atau bahkan bukti.
Semua itu pasti bisa aku manfaatkan.
Untuk menghancurkan Mas Prabu.